Jahe buat kamu, biar enakan perutnya.
Saya nggak suka minum kayak gituan. Udahlah, taruh aja.
kalau sampai pernikahan gue sama nino hancur

hidup lo juga akan hancur
hidup lo juga akan hancur
Awas.
Kalau sampai.
Pernikahan gue sama Nino.
Hancur. Gue.
Juga akan hancur.

Mas Dulku bisa kan besok temenin ke acara arisan ART, nemenin Kiki bisa kan ya?
Saya sibuk, ya.
Kiki gak mau nanti kalau Kiki bakal dibully sama best friend Kiki.
Soalnya Kiki udah bilang kalau Kiki bakal bawa Mas Randy ya.
Nasibku besok di arisan itu tergantung di tangan Mas.
Tapi bisa lepas dulu nggak tangan kamu?
Serius, Mas, bisa?
Oke, tapi kalau aku nggak sibuk ya. Ya.
Aku takut kalau nanti calon imamku kecapean loh, Mas ya.
Uya,
Dadah, hati-hati di jalan calon imamku.
Akhirnya besok aku bisa menggandeng Mas Dulku sayangku.
Dan membuktikan ke best friendku kalau aku bisa mendapatkan yang bening-bening dan sempurna.
Bocah singit.
Kamu kenapa sih, Mas?
Masuk angin ya?
Enggak kenapa-napa.
Itu kamu masuk angin loh, Mas.
Udah tidur sana.
Udah tidur sana.
Udah tidur sana.
Itu kamu masuk angin.
Tuh tangan kamu lewatin batas tuh.
Kenapa sih aku mau mijitin kamu?
Enggak masuk angin.
Kamu masuk angin?
Enggak masuk.
Nggak ada apa-apa.
Tadi Mas Al itu kan masuk angin.
Tapi dia nggak mau.
Siapa yang masuk angin?
Dari tadi kamu sendawa, Mas.
Kalau misalkan kamu sendawa.
Kamu gak bisa tidur.
Dan aku juga gak bisa tidur, Mas.
Aku mikirin kamu terus.
Ya udah, ntar juga sembuh sendiri.
Disembuhin sama siapa?
Saya lebih paham badan saya daripada kamu ya.
Biasa aja.
Itu sampai merem-merem.
Karena ngantuk aja.
Ngantuk juga melek.
Gak pernah berubah.
Mama tidur dulu ya.
Mau lagi kan?
Ih, baperan deh, Mas.
Tunggu aja dulu.
Jahe buat kamu.
Biar enakan perutnya.
Udahlah, taruh aja.
Enak juga ternyata.
Enggak, biasa aja.
Ini udah terlanjur dibuat aja.
Ya.
kalau enggak juga saya gak mau
Situ tidur sana.
Kamu harusnya beruntung, Mas.
Punya istri kayak aku.
Aku ada tarifnya loh.
Selamat malam, Din.
Sekali lagi aku minta maaf ya.
Papa nggak tahu ini udah permintaan maaf kamu yang keberapa.
Seharusnya yang menerima permintaan maaf dari kamu itu bukan papa.
Tapi Andin dan Al.
Sebaiknya Papa undang mereka makan siang di sini sama kita.
Sebagai rasa terima kasih kita sama mereka, Ma.
Sekaligus jadi momen kamu untuk minta maaf sama Andin dan Al.
Aku benar-benar menyesal.
Karena sudah membuat hak adopsinya Aldebaran sama Andin itu hilang, Pak.
Penyesalan kamu terlambat, Ma.